Dan ini adalah kesempatan yang sangat luar biasa untuk saya.
Kok kayak suara Elsa?
Pak, mari saya tunjukkan bagian lain yang mau Bapak renovasi.
Itu kan dekat TPU Teratai Indah.
Salah satu korban terluka cukup parah dan baru saja ditangani pihak kepolisian.
Itu kan baju yang dipakai Andin.
What's wrong? Kenapa?
Aku pergi sebentar ya.
Ada urusan, Ma.
Urusan kantor, Ma.
Sayang, Papa pergi ya.
selamat selamat tahun ya
Baik baik.
sampai jumpa lagi
jangan lupa ikut kami
Kita
Kenapa itu, Pak?
Aja sampai situ.

Maaf, bentar, bentar, bentar.
Alhamdulillah bukan Andin.
Aduh, Al, Al.
Lo kenapa lagi sih, Al?
Kok lo malah lega tahu korbannya bukan Andin?
Kamu kok ada di sini?
Kamu ngapain di sini?
Tadi aku lewat sini, Mas.
Tapi untungnya aku nggak ketabrak.
Tapi agak sedikit kesleo dikit sih.
Mas sendiri ngapain?
Pakai tanya lagi.
Barusan saya lihat berita, ada kecelakaan dekat sini.
Kamu udah perhatian sama aku.
Udah masuklah.
Agak sedikit kesleo, Mas.
Jadi harus pelan-pelan.
Para hadirin yang berbahagia.
Selanjutnya, kami persilakan kepada brand ambassador Putri Ayu yang baru.
Saudari Elsa Anindita Prasetya.
Selamat siang semuanya.
Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih banyak untuk Putri Ayu Kosmetik.
Yang mau memberikan kepercayaan kepada saya untuk bergabung menjadi brand ambasadornya.
Sampai akhirnya hari ini saya bisa berada di
Sini.
Setelah Bapak melihat keadaan hotel kami.
Apakah Bapak menyanggupi untuk merenovasinya?
Salah satunya hall hotel ini.
Tapi Bapak tidak bisa masuk ke dalam.
Karena sedang ada acara konferensi pers.
Bapak bisa ngintip kalau Bapak mau.
Dan ini adalah kesempatan yang sangat luar biasa untuk saya.
Kok kayak suara
Elsa.
Mari saya tunjukkan bagian lain yang mau Bapak renovasi. Iya.
Itu benar-benar seperti suaranya Elsa.
tapi tidak mungkin elsa ada di sini
Mana mungkin ada di sini.
Kamu tadi jadi nggak ke makam anak kamu?
Jadi aku tadi ke makam Nindi.
Aku juga bawa kue karena hari ini Nindi ulang tahun.
Tapi pas aku sampai sana ternyata makam Nindi.
Udah berantakan, masih ada yang rusak.
Aku bener-bener gak tahu deh.
Ternyata ada orang sejahat itu mau ngancurin makam anak bayi, Mas.
Terbuat dari apa sih orang itu, Mas, hatinya?
Kamu pernah jahatin orang kali.
Kan hukum alam tuh jelas.
Orang baik dikelilingi sama orang baik.
Orang jahat dikelilingin orang jahat.
Aku mungkin memang bukan orang yang baik, Mas.
Tapi aku beruntung.
Aku beruntung dipertemukan sama kamu, Mas.
Orang baik seperti kamu yang ada di sisi aku.

Papa nelfon.

Kamu lagi di mana?
Ini aku lagi sama Mas Al.
Oh, kebetulan kalau gitu.
Tadi Papa ke Aglonema Residence dan memang betul ternyata yang tinggal di sana itu adalah neneknya Reina.
Iya, Mas Al juga udah cerita semuanya kok sama aku, Pak.
Oh iya, satu lagi, tolong tanyain ke Al, kapan Papa bisa ketemu sama Reina.
Nah, Papa mau loh ketemu sama anak angkat kalian ini.
Nanti aku tanyain sama Mas Al dulu ya.
Nanti aku kabarin papa.
Ya, Papa tunggu ya sayang ya.
Mas, kata papa, papa mau ketemu sama Reina.
Nin, udah berapa kali aku bilang sama kamu, Rena itu anak saya, nggak bisa sembarangan ketemu sama orang lain.
Din, aku lagi malas marah-marah ya. Jadi please dengerin aku.
Pamit aja ya. Kalau gitu terima kasih banyak ya.
Hati-hati ya, Mbak ya. Ya, sampai ketemu lagi ya.
Kok kamu ada di sini?
Aku tadi habis meeting di hotel ini.
Ngapain kamu di hotel ini?
Oh, aku tahu.
Kamu lagi ada acara kan?